Selama ini aku bahagia sama kamu, Mas.
Mungkin kamu benar.
Aku harus perjuangin kebahagiaan aku sendiri.
Aku harus telepon Mas Gunawan sekarang.
Mas, aku udah putusin.
Aku akan pergi sama kamu, Mas.
Aku tahu, Tiana.
Kamu pasti akan ngambil keputusan itu.
Nanti malam aku jemput kamu ya.
Sampai ketemu nanti malam ya.
Diana, maukah kamu menjadi pendamping hidupku?
Kamu itu terlalu baik untuk aku, Mas.
Maafin Tante ya, Wulan.
Aku harus siap-siap pergi sekarang.
Gara-gara aku nggak jujur ke Bobby tentang hubungan kita.
Jadinya kita harus diem diem deh kalau ngedate.
Palingan aku yang main ke rumah kamu.
Ih, gak apa-apa kali.
Aku juga malah seneng kalau kita ngobrolin di rumah aku kayak gini.
Kan kamu jadi bisa makan masakan aku.
Bentar ya aku ambilin.
Pasti ini enak banget nih.
Aduh, makasih loh ini.
Kamu buatnya berapa lama ini?
Tua. Nih.
tetep bisa aja ktp
Dukun. Ih.
Sini nih, rumahnya nih.
Pulang gua. Eh, Gina sudah tidur ini. Bocah aja lu. Nah, ini kita udah sampai nih. Ini rumahnya Gina nih. Iya, saya tahu, tapi
Semalam Gina su tidur, cewek dia. Ya elah, tukang gemblong di puncak aja masih pada jualan, masa Gina udah
Tidur. Gina, ini Ibob. Minum, minum, minum, minum. Gina. Bob so tidur, udahlah. Si. Gina. Itu suara Bobby kan ya?
Waduh, waduh. Ngumpet dulu deh. Iya, aku ngumpet dulu deh.
Tadi kenapa ya jalannya ditutup? Iya, soalnya ada.
Car Free Night, jadi kita bisa jalan-jalan gitu sambil lihat-lihat, sambil main-main gitu.
Ini seru ya? Oh. Seru sih. Iya. Hai. Gue nggak telat kan? Enggak kok. Ini kita juga baru pada sampai. Oh iya.
Kalau nggak ada Karin mana mau tuh si Picisan mau ikut.
Enggak, gue cuma mau nanya. Lo suka makan
Apa aja, yang penting berkuah dan panas.
Lan, gendut makan mulu. Kita naik, yuk. Bobby, Carlo, tumben lu sini. Ada apa?
Bobby mau ngomong sesuatu. Sebenarnya ada yang ketinggalan.
Hah? Ada yang ketinggalan? Apalagi yang ketinggalan? Hati Bobby. Iya.
Nggak lucu ya? Enggak, sebenarnya Bobby sama Carlo ke sini tuh mau main. Main aja.
Ke rumah Gina, soalnya kan Dufan udah tutup. Tukang kora-koranya juga udah pulang.
Aduh, gimana ya? Boleh dong. Gimana nih? Kalau nggak dibolehin ntar malah mereka.
Curiga. Boleh dong tentunya. Bob, mungkin Gina semua tidur, so ngantuk Udah, orang lagi usaha lu untuk.
Nutup usaha orang aja ya. Boleh ya, Gin? Tuh, Gina bilang boleh. Kapan dia ngomong?
Lu nggak denger tadi, ya kan? Oh, jadi kalian mau masuk ke rumah aku? Tentunya.
Boleh sih. Boleh. Diizinin nih. Oke deh, masuk Bobby. Duh. Jadi Bobby mau masuk ke dalam. Aduh,
Gue gimana dong? Gue harus cari tempat persembunyian nih.
Sih? Sepatu Bobby keikat mata.
Ini kayaknya nih, aduh. Ya udah, Bobby duluan ya masuk. Yang punya rumah siapa? Assalamualaikum. Aduh.
Itu sepatunya Darren. Ini sepatu.
Kayak saya kenal kah?
oh enggak gak usah
Banget. Yang mana? Itu yang itu. Oh, yang itu. Lo mau? Oh, enggak usah. Bang, boneka yang itu berapa harganya?
Wah, itu nggak dijual, Mas, itu buat hadiah perlombaan.
Kalau masnya mau, ikutin aja gamenya.
barangnya lima puluh ribu
50.000. Oh, ya udah, saya ikut game sini.
Ayo Samuel masukin.
Iya, hampir tau gak? Lagi.
Ngapain nih kita?
Kita awasin aja dulu.
Begitu ada kesempatan, kita kasih pelajaran buat Samuel.
Yaudah mas, saya beli aja deh bonekanya.
Wah, nggak bisa, Mas.
Jadi kalau saya jual nanti saya kena marah.
Ya udah deh, sorry ya, Lan.
Yaudah gua ke toilet ya.
Yah, aku jadi nyamuk deh.
Lo gak mau main? Main gih.
Apaan sih?